Makasih banyak loh, Kak.
Maaf udah ngerepotin.
Tadi gue ketemu sama Pak Nino di bawah.
Katanya Pak Nino mencari Pak Randy.
Asistennya Pak Al.
Tapi kata resepsionis di bawah.
Saya ada janji sama Bu Andin.
Istrinya Pak Aldebaran.
Baik, Pak, sebentar saya pastikan dulu ya.
Dengan Bapak siapa?
Saya Pak Rafael.
Nino ke mana sih? Perasaan gue gak enak.
Aku
Sorry ganggu ya.
Kakak lagi di mana sekarang?
Saya udah bisa ambil antingnya belum?
Kak, dengar suara saya nggak?
Saya lagi di dalam lift nih.
Nanti saya telepon balik ya.
Jangan-jangan Kak Rafael sengaja.
Jangan-jangan dia emang disuruh sama Mbak Andin.
Nanti dia bakal nanya balik ke gue.

Gue mau anting itu.
Makin susah gue jawabnya.
Andini Karisma Putri.
Saya lagi kerja ya.
Bisa nggak usah senyum-senyum kayak gitu?
Gak ada yang lucu ya?
Siapa yang lucu?
Emang gak ada yang lucu kok.
Aku cuma senang aja ngeliatin kamu.
Apalagi kalau lagi serius.
Gantengnya kayak nambah dua kali lipat.
Permisi, Pak, Bu, ada tamu.
Katanya udah janjian.
Iya, suruh masuk aja.
Selamat siang, Pak Al.
Gak apa-apa, silakan.
Makasih banyak loh, Kak.
Maaf udah ngerepotin.
Tadi gue ketemu sama Pak Nino di bawah.
Katanya Pak Nino mencari Pak Randy.
Asistennya Pak Al.
Tapi kata resepsionis di bawah,
Pak Randy-nya nggak ada.
Ya, Randy memang saya tugaskan keluar kota.
Jadi Nino mencari Randy.
Ya, katanya sih begitu, Pak.
Panik dan cemas.
Ada apa ini?
Kenapa perasaan gue jadi gak enak?
Kayaknya urusan gue udah selesai.
Mengantarkan anting itu dengan selamat ke pemiliknya.
Sekali lagi terima kasih banyak ya udah nganterinnya.
Sebenarnya gue masih penasaran.
Kenapa Andin sampai suruh gue bohong ke Elsa?
Tapi kayaknya nggak enak dibahas di sini.
Ada suaminya Andin.
Nanti aja deh.
Pas ngobrol berdua sama Andin.
Gue tanyain lagi.
Santai aja nih.
Yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Saya permisi ya, Pak.
Terima kasih banyak.
Ngapain cari Pak Randy ya?
Tahu.
Apa ini ada hubungannya dengan hasil tes yang diberikan Randy ke Nino kemarin?
Nanti aja lah aku bahas anting ini sama Mas Al.
Nanti aku tanya langsung aja sama Elsa.
Yang pasti anting ini aku akan jaga dengan baik.
Randy gak aktif.
Berarti Randy masih di dalam pesawat.
Ren.
Nino datang ke kantor mencari kamu.
Saya harap apa yang kamu lakukan tidak ketahuan oleh Nino.
Selama Randy dinas, Nino pasti akan terus mencari Randy.
Gue harus melakukan sesuatu.
Maaf tadi pergi mendadak. No.
Udah selesai meetingnya? Gak lama?
Iya, Pak, cuma sebentar kok.
Kita ambil barang barang kamu ya.
Kunci rumah masih ada kan di kamu?
Udah kok, Ma.
Udah kabarin mama ya kalau udah sampai rumah Nino ya. Iya. Aku pamit ya.
Ingat pesan papa ya.
Baik-baik kalian berdua.
Saling jaga kepercayaan.
Papa seneng kalian berdua gak jadi cerai.
Ini kan semua juga berkat papa sama mama yang udah support, udah doain pernikahan aku.
Makasih ya. Sama.
Papa harap kali ini kalian betul-betul menjaga keutuhan pernikahan dan rumah tangga kalian.
Udah, kita pamit ya.
Gimana? Katanya kamu mau cerita sama aku.

Mau ketemu dengan Randy.
Ngapain kamu cari Randy?
Kamu ingat orang tadi aku balikin amplopnya?
Di amplop itu ada tulisan.
Sama seperti yang Randy ngasih sama aku.
Ya, ya terus masalahnya apa?
Ya, aku nggak sengaja dengar di telepon.
Dia bilang dengan menyebut nama Randy kalau Randy sudah mentransfer uang ke dia.
Seolah olah dia sudah mengerjakan sesuatu yang disuruh sama Randy.
Kamu tuh mikirnya terlalu jauh deh, sayang.
Satu Randy di dunia ini.
Ya sekarang gini deh sayang.
Mungkin aja orang itu emang kerja di lembaga tes DNA itu.
Terus bisa aja kan orang itu yang emang dimintain sama Randy buat salin tes DNA itu untuk dikasih ke kamu.
Mungkin aku salah.
Kenapa sih? Kamu tuh udah janji loh, gak bakal ngurusin yang kayak gini lagi.
Kenapa masih aja?
Ya Allah, aku pikir kebahagiaanku sudah datang.
Aku pikir pernikahanku dan Nino sudah aman sekarang.
Tapi baru beberapa jam, udah ada hal yang bikin aku ketakutan lagi kalau semua kebohongan ini terbongkar.
Sayang, ada-ada aja deh ah.